Perjalanan menggunakan kereta api luar biasa ini ditujukan untuk masyarakat yang dikecualikan.
Sesuai aturan penerapan protokol pencegahan COVID-19.
Di antaranya, pekerja di pelayanan penanganan COVID-19.
Fungsi ekonomi penting, pertahanan dan keamanan,
Kesehatan, kebutuhan dasar,
Orang yang memiliki keluarga inti sakit keras atau meninggal hingga repatriasi.
Dikutip dari detik.com, VP Public Relations KAI,
Joni Martinus menyatakan calon penumpang harus melengkapi persyaratan yang berlaku.
Yakni surat hasil tes negatif COVID-19.
Surat tugas dari perusahaan.
Hingga dokumen pendukung lainnya sesuai peraturan.
Ada 6 rute perjalanan yang dibuka untuk kereta luar biasa ini.
Namun perjalanan tidak diperuntukkan untuk angkutan mudik Lebaran.
Sementara itu, Minggu sore,
Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana Doni Monardo.
Mendatangi langsung Terminal Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Doni melakukan pengecekan secara langsung persyaratan para calon penumpang.
Setiap penumpang.
Yang hendak melakukan perjalanan harus membawa surat pengantar dari RT RW.
Atau instansi terkait yang melampirkan kota tujuan serta alasan keberangkatan.
Satu, ya, tidak boleh mudik.
Mudik dilarang, titik.
Kita lebaran secara virtual saja.
Dan kita tentunya harus mengikuti instruksi yang telah dikeluarkan oleh pemerintah.
Oleh Presiden untuk patuh kepada protokol kesehatan.
Setiap penumpang dan sopir bus juga harus dinyatakan sehat.
Tim Liputan CNN Indonesia.